Pengusaha Ciputra dinilai berjasa dalam mengembangkan organisasi Real Estate Indonesia atau REI.
Sekaligus memajukan dunia real estate di Indonesia.
Hal tersebut dikatakan Ketua REI Sulaiman Sumawinata.
Sulaiman mengatakan Ciputra adalah pendiri organisasi REI 47 tahun lalu.
Yang sukses membesarkan organisasi seperti sekarang.
Ia juga melihat sosok Ciputra sebagai pengusaha yang memiliki visi maju dalam pengembangan wilayah.
Ciputra disebut sebagai orang yang pertama membuat pijakan dasar perjuangan real estate di Indonesia.
Nilai-nilai yang ditinggalkan menjadi panutan bagi para developer baru di Indonesia.
Saya pernah ingat mengenai kata-kata beliau ya.
Beliau mengatakan bahwa development is community.
Jadi apabila Anda mau jadi pengusaha yang sukses di bidang properti,
Bangunlah sebuah kawasan, ya, walaupun sekecil apa pun, dibangunlah kehidupannya di sana.
Manusia-manusia yang ada di sana itu menjadi lebih senang.
Nah, maka di sanalah value tanah atau value propertinya akan semakin meningkat.
Nah, setelah orang merasa hidup layak dan senang di kawasan Anda.
Di situlah value gain yang akan Anda dapat dari pengembangan-pengembangan berikutnya.